Pak Idoy, apakah ada orang yang mengawasi Jennifer belajar?
Siapa tuh, Bu?
Ada yang ngintip Jeniper.
Yang mengawasi maksud saya.
Yang menemani Pak Idoy.
Siapa tuh, Bu?
Yang memata-matai Jeniper.
Maksudnya Bapak apa?
Ah, Ibu, saya teh nggak punya maksud apa-apa tuh, Bu.
Kalau Jennifer belajar, siapa yang menemani?
Sami Allah.
Liman hamidah.
Telat lagi, telat lagi ini teh.
Waalaikumsalam, Kang Mul.
Di sini aja.
Akang malu, takut ada orang lihat.
Nanti jadi fitnah.
Kalau gitu silahkan duduk.
Kalau gitu saya bikinin kopi dulu, Kang.
Emak teh pasti capek ya.
Makanya kalau jalan jangan jauh-jauh.
Diajak sama Mak Ijom.
Kalau diajakin pergi jauh.
Jangan mau ya, Mak.
Udah enakan, Mak?
Ya udah sekarang emak bobo ya.
Emak teh harus banyak istirahat ya.
Supaya tetap sehat.
Emak tidurnya yang nyenyak.
Sekarang Dede pergi ke kamar dulu ya, Mak.
Ada apa, Mak?
Mak kepengen kamu nikah secepatnya dengan Bagas.
Aja.
Mata istirahat ya.
Kan tadi capek.
Habis jalan-jalan.
Kalau ingin hidup bahagia.
Silahkan diminum, Kang.
Akang minum ya.
Gak punya uang.
Gak punya pekerjaan.
enggak punya pekerjaan
Gimana caranya cucu bisa kasih uang ke mama?
Assalamualaikum, Pak Sekdes.
Pantesan aja si Sekdes rajin.
Mangga, Pak Sekdes.
Bantulah hamba ya Allah.
Kalau hamba bisa menyelesaikan.
Hamba tidak akan boros lagi.
Abah akan ngurus Ronaldo.
Hamba tidak akan menghambur-hamburkan.
Kang Mul pamit dulu ya.
Sampai ketemu besok ya.
Pak Idoy, apakah ada orang yang mengawasi Jennifer belajar?
Siapa tuh, Bu?
Ada yang ngintip Jeniper.
Yang mengawasi maksud saya.
Yang menemani Pak Idoy.
Siapa tuh, Bu?
Yang memata-matai Jeniper.
Maksudnya Bapak apa?
Ah, Ibu, saya teh nggak punya maksud apa-apa tuh, Bu.
Kalau Jennifer belajar.
Siapa yang menemani?
Nggak ada, Bu.
Jeniper teh belajar sendiri.
Nggak ada temennya.
Siapa yang membantu?
Membantu apa, Bu Guru?
Membantu Jennifer belajar.
Dan yang mengajari Jennifer belajar.
Ibu Cici namanya, Bu Guru.
Saya Ibu Cici.

Sampai jumpa.